Baik, kita ke informasi masih terkait hal tersebut, fungsi jembatan penyeberangan orang atau JPO.
Yang belum berfungsi ideal bukan tanpa sebab.
Kondisi JPO yang kurang layak hingga rawan akan tindak kriminalitas menjadi dalih bagi pejalan kaki.
Untuk enggan menggunakan fasilitas publik ini.
Padahal anggaran bagi salah satu fasilitas vital bagi pejalan kaki ini mencapai miliaran rupiah.
Kondisi jembatan penyeberangan orang atau JPO yang berada di Jalan Slipi, Jakarta Barat ini tak terurus.
Besi pembatas lapuk dan berkarat.
Tidak ada atap pelindung.
Kawat penghalang jembatan rusak.
Bahkan tak satu pun terlihat sarana penerangan di jembatan ini.
Idealnya jembatan penyeberangan orang atau JPO tentu harus mencakup aspek kenyamanan serta keamanan bagi penggunanya.
Namun yang kita temui di lapangan justru berbanding terbalik.
Sejumlah JPO di Jakarta berada dalam kondisi yang tidak layak dan bahkan rawan akan aksi kejahatan.
Bahkan kondisi ini diperparah dengan adanya pedagang kaki lima yang semakin mempersempit ruang gerak bagi pejalan kaki.
Ironisnya, dana yang dikucurkan tidak sedikit untuk memperbaiki dan memoles infrastruktur ini.
Namun tetap saja hak pejalan kaki dirampas.
Kondisi tidak layak sebuah JPO diperburuk oleh keberadaan para pedagang kaki lima.
Selain menyita sebagian ruang publik, pembeli yang mampir membuat pergerakan pejalan kaki lain ikut tersendat.
Hak kita sebagai pejalan kaki juga merasa terganggu dan ini yang bisa berefek pada penggunaan mobil yang terus banyak.
Karena kita juga merasa kurang nyaman dan aman.
Saya berharap sih ada pengaturan mengenai itu.
Kalau musim hujan.
Mungkin ada atap yang bocor yang menyebabkan si lantai ini jadi basah gitu, banjir mas, gitu mas.
Pemerintah pun dingin menanggapi persoalan klasik ini.
Padahal total anggaran yang dikucurkan untuk perbaikan dan perawatan 61 JPO di Jakarta mencapai 9 miliar rupiah.
JPO semakin minim perhatian, bahkan dirampas oleh rakyatnya sendiri.
Jika fasilitas publik ini berfungsi dengan semestinya,
Tentu dapat mengurangi resiko kemacetan dan kecelakaan di jalan raya ibu kota.